Itu dia, Bos.
Anak buahnya Aldebaran.
Pak, permisi saya mau nanya.
Saya nggak ada masalah sama dia.
Jangan diapa-apain.
Cukup mungkin dia nggak sadar.
Sampai urusan sama Vera selesai.
Jangan diapa-apain.
Masukin dia ke mobil.
eyy bukan bom borang ya
Itu siapa ya?
Saya punya informasi mengenai Dennis buat kamu.
Bapak tahu soal Dennis?
Saya bisa temuin kamu sama Dennis sekarang.
Kakak punya informasi penting buat kamu.
Jadi tadi pagi pada saat kamu lagi berangkat itu ternyata kamu udah diikutin.
Kakak udah ngecek semuanya di CCTV dan itu jelas banget.
Mana sayang?
Aku rasa itu benar-benar penting.
Ini mengenai keluarga aku, sayang.
Jadi aku harus bahas semuanya.
kamu ada masalah
Kamu ada masalah?
Atau mungkin kamu bikin.
Bikin seseorang itu sakit hati.
Sampai-sampai kamu diincar seperti itu.
Ya, aku nggak tahu sih, Kak, tapi kayaknya nggak ada deh.
Lagi pula kan Kak Angga, Kak Michi tahu kan sekarang kegiatanku ngapain.
Cuman ke kantor doang, kalaupun nggak ngantor.
Ketemu Mas Randy.
Terus juga langsung pulang kok.
Terus sebelum kasus orang yang hampir menculik kamu ini.
Kemarin-kemarin ada terjadi hal yang aneh nggak sih?
Yang mencurigakan mungkin?
Dan sempat kamu lihat dan kamu tahu.
Dan kamu rasa benar-benar ganjil.
Aku cuma ngantor doang kok.
Kantor doang. Terus kemarinnya lagi mungkin?
Kamu ingat-ingat lagi.
2 hari, 3 hari, seminggu yang lalu.
Ya, aku juga gak hafal semuanya sih, Kak.
Tapi kalau 2 hari lalu.
Aku ke kantor.
Sempet keluar kantor sih emang sama Pak Nino.
Tapi cuma balikin berkas doang.
Ke kantornya Pak Irfan.
Udah sih itu aja, habis itu juga langsung pulang.
Atau mungkin Catherine lupa sesuatu.
Saya pastikan kamu bisa ketemu Dennis malam ini juga.
Sial. Siapa yang mukulku tadi dari belakang?